Siswa-siswi di Sambirejo, Sragen, Jawa Tengah harus bertaruh nyawa setiap hari untuk bisa berangkat ke sekolah.
Ini agak memang ironis ya kalau kita melihat gambarannya.
Nah, mereka ini menyeberangi sungai karena jembatan penghubung satu-satunya putus sejak setahun yang lalu.
Hampir setiap hari siswa sekolah dasar di Jetis Sambirejo, Sragen, Jawa Tengah harus beradu nyali menyeberangi Sungai Kalikembang.
Anak sungai Bengawan Solo yang berhulu di lereng Gunung Lawu.
Dan peristiwa ini terjadi sejak setahun yang lalu ketika jembatan penghubung antar desa putus diterjang banjir pada April 2015 lalu.
Jalur ini adalah jalur terdekat yang menghubungkan sejumlah desa di Sambirejo.
Jika harus memutar melewati jembatan lain, maka harus menambah jarak 7 hingga 10.
Untungnya, sejak kabar ini tersiar, sejumlah polisi dilibatkan untuk membantu menyeberangkan anak-anak sekolah.
Kami sebagai Polsek Sambirejo.
Dengan adanya
Kejadian yang menimpa orang Kadipiro kemarin.
Maka antisipasi tidak ada korban lagi.
Setiap pemberangkatan dan kepulangan anak sekolah ini kami tugaskan untuk membantu penyeberangan.
Hingga kini, belum jelas kapan jembatan baru akan kembali dibangun.
Dan para siswa pun masih harus bertaruh nyawa lebih lama sekadar agar bisa menuntut ilmu.
Kartika Bagus, Sragen, Jawa Tengah.